Kecamatan Lembang, Bandung Barat, Jawa Barat.
Dikenal memiliki banyak lokasi wisata.
Untuk keluarga, spot foto penuh warna,
Dan berbagai pilihan makanan enak.
Namun kini saya ajak Anda menuju titik tertinggi.
Di Lembang dengan cara yang tidak biasa.
Menikmati pemandangan kebun teh di pagi hari.
Sangat menyegarkan, apalagi.
Kalau kita jalan-jalannya bareng.
Pagi ini saya berkesempatan mencapai
Upas Hill, titik tertinggi di Gunung.
Tangkuban Parahu dengan ketinggian 2.800.

Saya ditemani Bagus Perdana.
Anggota komunitas Bandung Offroad.
Yang membuka rute ini bagi publik.
Kami melewati hamparan perkebunan teh.
Dan kawasan hutan pinus sambil bercerita.
Tentang banyak hal.
Kang Bagus, ini kenapa sih dikasih nama Si Buluk?
Oke, jadi memang kenapa dinamain Si Buluk?
Ini sebenarnya lebih ke ingin mengangkat identitas awalnya.
Bahwa mobil ini tuh kita angkat dulu bisa dikatakan.
Bangke lah gitu.
Jadi kita bangun, kita rakit sedemikian rupa.
Supaya airnya nyaman.
Tapi ya sudah, kita sudah jadi.
Tidak ingin menghilangkan identitas awalnya.
Itu buluk gitu dulu ya. Gitu.
Nah, kalau Bandung Offroad sendiri
Awalnya tuh gimana sih bisa akhirnya berdiri?
Terus sekarang makin eksis.
Oke, sebenarnya Bandung Off-Road itu
Ada sudah dari tahun 2007-an ya.
Artinya sudah mulai ada untuk kegiatan.
Fun off-road, tapi mulai kita galakan dengan
kerjasama dan perkembangan
Sama dengan baik instansi, media segala macam.

2011 ya. 2011 ya, berarti udah 9 tahun ya.
Rute off-road kali ini sangat menantang.
Selain jalan menanjak dan penuh bebatuan,
Jalurnya cukup sempit yang hanya dapat dilewati.
Oleh satu mobil.
Meski demikian, suhu yang sejuk dan pemandangan yang indah.
Membuat perjalanan selama 3 jam tidak terasa.
Kita sudah sampai di kawasan Upas Hill.
Dan nanti akan jalan ke atas.
Berapa menit Kang Bagus jalan ke atasnya?
Lama sih, cuma sekitar 10 menit.
Menit ya. Nanti udah sampai di paling atas berarti.
Iya, jadi nanti kita ini ada titik triangulasi.
Tertinggi Gunung Tangkuban Perahu.
Hamparan landscape yang luar biasa.
Semoga cuaca mendukung.
Amin. Yuk jalan yuk.
Kami pun melanjutkan perjalanan menuju puncak Upasil.
dengan berjalan kaki.
Tak lupa, perbekalan yang sudah disiapkan kami bawa.
Untuk dinikmati di atas sana.
Setiba di puncak Gunung Tangkuban Parahu,
Pemandangan kawah upas dan keindahan gunung.
Membuat kopi yang kami seduh serta roti yang dibakar.
Area Upasil juga sering digunakan.
Untuk berkemah, terutama oleh mereka yang ingin melihat.
Matahari terbit dari balik gunung.
Hari sudah siang, perbekalan yang kami bawa pun sudah habis.
Untuk melanjutkan off-road.
Dalam perjalanan pulang, saya pun memberanikan diri.
Mengambil alih kemudi dan menuruni jalur perbukitan.
Kini saya akan ajak Anda berendam di pemandian air panas.
Di wilayah Maribaya, Lembang.
Memasuki area ini, saya pun merasa aman karena sudah menerapkan protokol kesehatan.
Sehat, Pak? Ya, selamat siang. Sehat, Pak Angga? Ya, ini Gimana kabarnya?
Mau berendam nih, Pak. Oh.
Boleh, boleh, dengan senang hati.
Mangga, silakan. Kalau di sini protokolnya gimana, Pak?
Pas berendam masih harus pakai masker atau gimana?
Kalau misalnya untuk masuknya sendiri, memang itu kita wajib pakai masker.
Tapi kalau misalnya nanti udah berendam, udah bersama misalnya keluarga.
Boleh, silakan, nggak apa-apa, nggak pakai masker juga.
kalau ada orang lain baru tetap harus pakai masker
Tetap harus pakai masker. Keluar dari kolam, Bapak harus tetap pakai masker juga.
Pemandian di Maribaya ini tidak mengandung belerang.
Sehingga pengunjung bisa berlama-lama berada di kolam.
Tim Liputan CNN Indonesia, Lembang, Jawa Barat.